Atau hanya bagian dari Dewan Pakar TKN Prabowo Gibran?
Enggak, saya ketua dewan penasihat di partai.
Ketua Dewan Penasehat di Gerindra. Partai Gerindra.
Jadi yang politisi Mas Budi sama Mas Tommy.
Ya, Tommy tapi ya politisi tapi ngurus duit.
Yang politisi benar Budi karena dia anggota DPR ya sekarang.
Wakil ketua Komisi 4 ya.
Apa yang membuat Prof Derajat memberikan blessing putra-putranya menjadi politisi?
Saya tidak pernah menuntut apa-apa pada Mayjen.
That is very true. Saya bukan seorang bapak yang cerewet.
Yang saya harapkan dan itu kejadian adalah.
Anak saya dua-duanya laki-laki, tahu-tahu ada seorang cewek yang mengatakan.
Nah, saya udah terima kasih pada Tuhan bahwa itu tidak terjadi.
Sekolah oke ya, satunya di.
Di politik juga dia rupanya is doing very well ya karena.
Menjadi wakil ketua, tapi praktis yang dia ketuanya lah gitu ya karena.
Dia bahasa Inggris nggak pernah ada masalah dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi Budi has been doing very well di antara.
Tidak hanya di dalam Partai Gerindranya, tetapi.
Dengan teman teman partai dari partai lain gitu ya.
Karena itu juga omnya kan.
Meminta dia jadi juru bicara pada waktu tim pemenangan itu.
Sehingga Budi lebih banyak tampil di luar begitu.
Benar nggak Mas Budi itu sedang di coach atau di
Diarahkan untuk next Ketum Gerindra?
Maybe ya, saya nggak pernah, dia belum pernah ngomong sama saya ya.
Tapi it's just very possible ada yang bilang biarin di tangan keluarga dan sebagainya.
I don't know, seperti yang saya lakukan selama ini.
Asal yang dikerjakan barang yang baik, berguna untuk masyarakat saya.
Punya moto kehidupan bonum commune, untuk kesejahteraan umum masyarakat kita. untuk kesejahteraan
Jangan ragu-ragu lagi karena senjata kita itu ya itulah.
Sorry Pak, sorry Prof, karena saya mendengar nama Mas Budi itu dipersiapkan untuk menjadi the next Ketua Umum Gerindra.
I don't know itu, terus terangnya I don't know. Gitu.
It will be good, tapi nggak tahu lah siapa.
Karena kan that kind of position itu masih banyak yang kepingin gitu ya.
Kakak di bendahara Partai Gerindra.
Yang Pak Drajat bilang sendiri baru jadi bendahara udah banyak musuhnya.
Usaha perusahaan dari Pak Hashim ya.
Jadi memang dia udah yes, has full in his hands gitu ya.
Intinya sebenarnya Prof ingin mengatakan apa pun posisi yang dipilih, bertanggung jawablah dan memiliki integritas.
Karena ada nama Eyang yang harus dijaga.
Nama orang tua yang harus dijaga.
Dengan perilaku bermoral dan integritas tinggi.
Terakhir Prof, sebelum saya menutup pertanyaan saya soal, karena sudah banyak nih.
Masih sebenarnya kan masih berapa bulan lagi, 7 bulan lagi lah untuk penentuan kabinet.
Nama-nama sudah mulai berseliweran.
Ada nama Mas Tommy Djiwandono.
Yang pasti Wakil Menteri Keuangan.
Tugas saya hanya give him the blessing kalau dia harus melakukan itu.
Katanya Wakil Menteri Keuangan.
Menteri Keuangan saya teman saya itu.
Saya kalau menonton lihat Prof Derajat seneng banget lihat.
Karena katanya Prof seneng banget lihat foto-foto nostalgia zaman dulu.
Dengan almarhum Mar'i Muhammad.
Dan sebagainya dan Lainnya. Ini ya.
Kedekatan Mari sama saya itu luar biasanya begini.
Mar'ie Muhammad itu orang selalu.
Dia kebetulan dekat dengan Bank Indonesia.
Dia langsung aja masuk kamar saya.
Bu Ida, saya mau sembahyang sebentar ya.
Di situ ada sajadahnya dia dan seterusnya.
Pak Mario begitu merasa dekat dengan saya.
Tapi dia mau mempergunakan kamar saya.
Sama Bu Mari dan sama anaknya saya sampai sekarang masih kenal baik.
Saya sangat menghargai teman yang baik.
Dan kita tahu bahwa Pak Mar'ie Muhammad disebut Mr. Clean.
Jadi saya tahu lingkaran orang-orang yang berteman dengan Pak Derajat.
Pak Mar'i pasti punya mazhab yang sama dalam menjaga integritas.
Terima kasih sudah memberikan contoh itu, Pak Derajat.
Saya tadi itu memberikan contoh itu ya.
Dia mau menggunakan kamar yang saya gunakan kalau saya capek.
Saya memang tidur di kamar itu gitu ya.
Pak Mar'i sholat di ruangannya Pak Derajat.
Pak Derajat Rosario di ruangannya Pak.